Aku sama sekali nggak nyangka ya. Ternyata kamu ini emang benar cewek matre.
Kamu ingat kan, aku pernah ngomong ini waktu di kantor.
Kamu nggak budek kan? Saya sudah bilang saya nggak bisa kasih kamu gaji di depan.
Dan pandangan aku selama ini udah berubah karena sandiwara kamu, Mit.
Tapi hari ini kamu menunjukkan siapa kamu sebenarnya.
Kamu sekarang malah pura-pura nggak tahu.
Kamu ini kenapa sih?
Tolong ya, Mil. Hari ini tuh aku lagi stres banget.
Jadi tolong jangan nambahin masalah yang aku nggak ngerti.
Akhirnya Anda datang juga.
Saya pikir sudah cukup diwakilkan oleh staf Anda.
Ah ya, tadi ada yang datang ke sini menyerahkan ini desain Anda.
Jadi kita tinggal segera merealisasikan kontrak kerjasama kita.
Ya, justru itu, Pak.
Saya datang ke sini ingin membatalkan kontrak kerjasama kita.
Ya, batal, Pak.
Karena saya pikir, ya saya punya perasaan kurang sreg aja kalau kerja sama dengan Bapak.
Kita itu beda prinsip.
Dan saya pikir juga ini sangat krusial kalau dilanjutkan.
Jadi kita batal.
Bagaimana mungkin Anda bisa membatalkan kontrak kerjasama kita?
Sementara saya sudah membayar.
Membayar uang untuk desain desain itu semua.
ya kami sudah melakukan yang mecode dan langsung sudah diserahkan para war overview

jadi kami harus melakukan melihatnya sendiri

itu adalah cara kami jatuh keras

terima kasih pak
Ini adalah bukti pembayaran.
Kalau saya sudah membayar.
Rancangan ke pihak Anda.
Sudahlah, Mama Elong.
Kita segera mewujudkan.
Saya sudah nggak sabar, saya sudah nggak sabar nih.
Tapi kenapa Bapak percaya
Kan belum tentu dia orang saya.
Apakah saya pernah mengenalkan dia kepada Bapak?
Iya, ya enggak sih.
Tapi semua yang Anda presentasikan.
Ada di dalam buku sketsa ini.
Jadi saya tidak punya cukup alasan.
Kan untuk curiga sama dia.
Dia yang mendesain semua rancangan itu.
Iya, dia emang desainer saya, Pak.
Tapi saya tetap akan mundur.
Ya, daripada kita berdebat panjang lebar.
Yang nggak berguna.
Lebih baik kamu lihat.
Ini adalah surat konfirmasi.
Kalau Anda siap.
Untuk menyerahkan sampel produk Anda kepada saya.
Sehingga saya bisa segera memasarkannya.
Dengan merek kami.
Saya tetap pada keputusan saya.
Anda membuat saya.
Udah lama lu nunggu.
Jangan berani-berani lo sentuh Uak dan Bibi gue.
Sekarang mana alamat mereka?
Nih, puas lo.
Sekarang mana alamat mereka?
Galak amat sih.
Permainan gue tuh belum beres.
Lu pikir uang sebanyak ini cukup untuk seumur hidup?
Ini tuh baru uang muka.
Tunggu permainan gue berikutnya.
Dan lu tuh tambang emas buat gue.
Kapan pun gue butuh duit,
Lo harus nyariin buat gue.
Kalau lo nggak mau.
Gua sama bibi lu jadi taruhan.
Gue bisa bongkar ke keluarga Prayoga.
Siapa lu sebenarnya?
Bisa ngasih tahu alamat UAS Habibie lu tinggal.
Tapi gue bisa jamin keselamatan mereka.
Lu tuh emang cowok gak punya perasaan, tau.
Lo tau gak sih gimana gue menderita?
Aku sama sekali nggak nyangka ya.
Ternyata kamu ini emang benar cewek matre.
Kamu ingat kan, aku pernah ngomong ini waktu di kantor.
Kamu nggak budek kan? Saya sudah bilang saya nggak bisa kasih kamu gaji di depan.
Dasar cewek matre.
Dan pandangan aku selama ini udah berubah karena sandiwara kamu, Mit.
Tapi hari ini kamu menunjukkan siapa kamu sebenarnya.
Kamu sekarang malah pura-pura nggak tahu.
Kamu ini kenapa sih?
Tolong ya, Mil. Hari ini tuh aku lagi stres banget.
Jadi tolong jangan nambahin masalah yang aku nggak ngerti.
Aku nambahin masalah kamu.
Yang ada kamu yang jebak aku, Mit.
Kamu jual semua desainnya ke Pak Ferry kan?
Dan kamu dapat uang dari
Meski kata kamu nggak ada harganya, tapi di mata Pak Ferry desain aku dihargai, Mil.
Apa itu masalah?
Toh aku nggak minta uang kan sama kamu?
Mit, itu menjadi masalah karena aku batalin kontrak kita sama Pak Ferry, tahu?
Dan kamu malah tanda tangan surat konfirmasinya.
Dan kamu dapat uang dari itu.
Aku gak bermaksud.
Telan aja.
Kamu tuh sama aja kayak Pak Ferry tau.
Kamu udah nampar aku di depan muka dia.
Aku lagi kepepet banget, Mil.
Dan aku juga udah minta tolong sana sini.
Dan aku nggak tahu kalau kontrak kamu nggak dilanjutin sama Pak Ferry.
Terserahlah apa alasan kamu.
Pasti kamu udah bikin aku terpojok dan terhina, tau.
Dan aku nggak ngerti ya, uang sebanyak itu untuk apa sih?
Mit, itu menjadi masalah karena aku batalin kontrak kita sama Pak Ferry, tahu?
Dan kamu malah tanda tangan surat konfirmasinya.
Dan kamu dapat uang dari itu.
Wajar aja sih kalau om kamu marah sama Mama, Vin.
Mama udah keterlaluan.
Menyinggung harga diri dia di depan orang lain.
Ke mana aku harus cari uang buat dikembaliin ke Pak Ferry?
Mil, kamu masih marah sama aku?
Iya, aku lagi kepepet banget, Mil.
Dan aku juga udah minta tolong sana sini.
Dan aku nggak tahu kalau kontrak kamu nggak dilanjutin sama Pak Ferry.
Mil, aku tuh mikirin semalaman.
Dan ya ide kamu untuk ngebatalin kontrak itu sama Pak Ferry itu ide yang bagus banget.
Dan aku salut banget sama kamu.
Mil, pokoknya aku akan selalu ada pihak kamu ya.
Kamu tenang aja.